Kamu benar, Rai.
Rakamu yang cerdas ini.
Yang begitu sangat menakjubkan.
Aku tahu di mana.
Sepertinya ada yang sedang mengawasi kita.
Kita harus berhati-hati, Nak. Wah. Raka. Kiaman.
Pangapunten Gusti Ratu. Ada apa ini? Apa yang sedang kalian cari? Baru.
Gusti Ratu. Takut ada orang penyusup di sini. Kalau ada
Menghabisi. Paling-paling itu hanya kucing, Paman. Kucing kok suaranya gitu? Kucing mau beranak kali. Sejak tadi kami di sini tidak ada siapa-siapa.
Kalau gitu kami mohon izin Gusti Ratu untuk memeriksa tempat ini.
Tidak usah diperiksa, Paman.
Itu hanyalah seekor kucing.
Masa kucing suaranya gitu?
Baru pertama kucing ada yang teriak.
Sebaiknya kalian kembali mengerjakan tugas-tugas kalian.
Karena di sini tidak ada apa-apa. Baik, Gusti Ratu. Raka, apa yang sedang Raka lakukan di sini? Jika ada yang melaporkan
Sangat berbahaya, Raka. Hukumanmu bisa diperpanjang. Adikku tercinta Rai Kentring Manik. Tenang.
Aku sudah merencanakan semuanya dengan sangat berhati-hati.
Bahkan seekor nyamuk pun tidak akan ada yang tahu aku berada di sini, Rai.
Wah, mengapa Wah harus sampai bertaruh nyawa untuk sampai ke sini?
Tentu saja aku datang ke sini karena Uak ingin menyampaikan sesuatu yang sangat begitu penting.
Dengarkan uakmu yang cerdas ini.
Mulai sekarang, kalian harus bisa menahan diri.
Mencari masalah apa-apa dengan Raden Kian Santang beserta Raden Walang Sungsang.
Apa itu artinya?
Gelar putra mahkota.
Diambil alih dari tanganku.
Itu semuanya tidak akan pernah terjadi, Raden.
Dan aku berjanji.
Kamu nanti pasti akan menduduki tahta di kerajaan besar Pajajaran.
Tapi dengan satu syarat.
Kalian harus mengikuti semua saranku.
Jangan bertindak sendiri.
Sesuka hati kalian.
Apakah itu artinya?
Raka sudah mempunyai rencana.
Aku tahu di mana kuburan Rangga Buana.
Di mana dia dikuburkan?
Aku akan memberitahumu di mana kuburan Rangga Buana.
Tapi ada satu syarat.
Kamu harus menghidupkan kembali.
Apa hubunganmu dengan Argadana?
Dengar baik-baik, Nyi Rompang.
Argadana adalah raka.
itu sangat sejati
Siliwangi telah membunuhnya, Nyi Rompang.
Aku tidak percaya.
Karena aku melihat sendiri.
Raka Argadana telah mati dibunuh Prabu Siliwangi.
Aku sendiri yang menguburnya.
Aku sendiri yang menguburnya dengan tanganku sendiri.
Kamu benar, Rai.
Rakamu yang cerdas ini.
Mempunyai berjuta-juta siasat.
Yang begitu sangat menakjubkan.
Mengikuti semua saranku.
Semuanya pasti akan baik-baik saja, Raden.
Raka harus menjelaskan sedikit saja rencana Raka.
Kita harus menahan diri sejenak.
Bahkan kalau perlu.
Rai Prabu Siliwangi melantik.
Beberapa orang putra mahkota Pajajaran.
Tidak.
aku tidak mau
Ini hanya sementara, Raden, sementara.
Percayalah kepada uang.
Kita akan merebut tahta kerajaan Pajajaran.
Yang benar-benar sangat memungkinkan.
Tidak akan lama lagi, keponakanku.
Ada baiknya kau mengikuti saran uakmu.
Kita jangan membuat masalah apa pun, putraku.
Karena semua itu bisa menjauhkanmu dari tahta putra mahkota.
Baiklah, tapi aku tidak akan menunggu lama.
Jika saran dari Uwa tidak berjalan dengan baik.
Aku akan mengikuti rencanaku sendiri.
Dan kalian.
Kalian pasti akan tertakjub-takjub.
Melihat kecerdasanku, kecerdikanku.
Uang Maharaja Gusti Prabu Amukmarukul.
Yang mempunyai berjuta-juta siasat, Raden.
Dan ingatlah semua perkataanku.
Yang sudah tadi aku sampaikan kepada kalian.